Tampil menawan dan anggun dengan karya dari Surita Bordir.
Kesan mewah yang dihadirkan melalui berbagai macam motif dan ornamen warna.
Membuat produk karya Sorita Bordir menjadi pilihan wanita Indonesia.
Desain yang dihasilkan Surita Bordir beragam.
Dengan berbagai macam model tas dan kain yang menunjang penampilan.
Warna dan garis tegas kerawang melambangkan keberanian, keteguhan, dan kebijaksanaan.
Dikerjakan secara manual oleh para pengrajin.
Hasil karya Surita Bordir bernilai jual tinggi dengan tingkat kerapian yang sudah terjamin.
Produk-produk dari Surita Bordir sukses menggait pembeli.
Tak hanya di dalam negeri, tapi juga di luar negeri.